Dalam acara di Fakultas Hukum UII Yogyakarta,
Cawapres sekaligus guru besar hukum.
Mahfud MD juga merespon wacana penambahan jumlah kementerian.
Kata Mahfud, setiap usai pemilu jumlah kementerian kerap bertambah.
Ia khawatir semakin banyak kementerian.
Akan semakin banyak sumber praktik korupsi.
Menurut Mahfud, jumlah kementerian sebaiknya diperkecil.
Kementerian koordinator juga tidak harus ada.
Tapi semangatnya bukan terus bagi-bagi kekuasaan gitu.
Semangatnya itu membatasi jumlah-jumlah pejabat setingkat menteri.
Karena semakin banyak itu semakin banyak sumber korupsi.